Selanjutnya masih dari Jawa Barat.
Wirausaha menjadi satu pilihan yang banyak dipilih oleh anak muda saat ini.
Di kawasan Jatinangor, Jawa Barat.
Terdapat sebuah komunitas wirausaha.
Yang tidak hanya fokus pada bisnis,
Namun juga memiliki tujuan sosial.
Produk minuman pure mangga ini merupakan hasil olahan dari berbagai jenis mangga.
Yang berasal dari petani mangga di beberapa kawasan di Jawa Barat.
Awalnya petani mangga hanya menjual mangga dalam bentuk buah.
Namun harga yang terus turun membuat pendapatan petani menjadi menurun.
Berangkat dari hal inilah sebuah komunitas wirausaha.
Bernama The Local Enablers mencoba memberdayakan petani mangga.
Untuk bisa membuat produk olahan buah mangga.
Puree buah mangga ini merupakan satu dari banyak produk.
Atas bantuan komunitas, petani mangga yang bergabung.
Bisa memproduksi 120 sampai 150 liter puree mangga.
1 liter puree mangga saat ini dihargai sebesar Rp40.000 per liter.
Dan dapat bertahan hingga 1 tahun.
Komunitas ini tidak hanya membekali anggotanya.
Dengan pengetahuan marketing, produksi, dan pengetahuan bisnis lainnya.
Namun, mereka juga memiliki tujuan sosial.
Yakni memberdayakan masyarakat sekitar.
Salah satu warga yang terkena dampak positif ialah Nina.
Warga Desa Sindang Sari, Kecamatan Jatinangor ini.
Awalnya hanyalah ibu rumah tangga biasa.
Namun setelah diajak oleh komunitas,
Nina akhirnya memiliki pekerjaan dan keahlian.
Untuk mengolah produk pertanian.
Sekarang kita kerja di sini.
Jadi punya penghasilan lebih, punya pengetahuan banyak kayak gitu.
Jadi banyak interaksi sama orang-orang banyak juga.
Kita dapat ilmu, dapat teman, terus dapat keluarga.
Lah gitu. Sancita Muda itu apa sih?
Dengan menerapkan konsep sosial bisnis,
The Local Enablers berharap aktivitas yang mereka lakukan.
Bisa berdampak ke seluruh lapisan masyarakat.
Karena satu produk itu dia bisa membangkitkan dari hulu ke hilir.
Dari petaninya sampai dengan di masyarakat kotanya.
Contohnya kalau di petaninya kita melibatkan ibu-ibu.
Untuk mengolah bahan baku setengah jadi.
Kalau di tengahnya kita melibatkan anak-anak mahasiswa.
Untuk punya konsep kreativitas sehingga dia punya nilai tambah yang tinggi.
Nah, kalau ke
Hilirnya, bahkan kita sampai ke ibu-ibu pemasaran, resellernya.
Arisan dan lain-lain kita berdayakan untuk di bidang marketingnya.
Dibentuk sejak 3 tahun lalu,
The Local Enablers telah menghasilkan lebih dari 40 produk usaha.
Yang terdiri dari olahan hasil pertanian,
Serta produk kreatif lainnya.
Franky Wijaya, Sumedang.